Saya ingin agar ada satu yang maju yang ingin menyampaikan masalah.
Kalau ada, kalau enggak ada berarti enggak usah, berarti enggak ada masalah.
Ya, Ibu, tadi udah nunjuk paling.
Nunjuknya paling cepat tadi, maju silahkan.
Dari Papua, oh benar dari Papua.
Saya lihat. Tadi gininya paling, ya silakan dikenalkan namanya.
Saya Ketua DPC HNSI dari Kabupaten Mamberamo Tengah.
Wah, ini ketua DPC berat ini berarti.
Bu siapa tadi? Bu?
Bu Marince.
Marince, Bung Marince.
Nelayan di Mamberamo, ya.
Kalau masuk ke laut kemudian pulang itu bisa membawa ikannya ikan apa saja dan berapa bisa.
Berapa kilo atau berapa ton.
Baik, terima kasih Bapak Presiden atas waktu yang diberikan kepada kami.
Jadi kami hadir di sini, kami sangat berterima kasih sekali.
Karena dengan akses yang sulit dari kabupaten kami untuk ke Provinsi Papua dan dari kecamatan ke kota kabupaten.
Yaitu nelayan tangkap ikan dan nelayan tangkap buaya. Bentar.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Jadi di Mamberamo itu tidak ada nangkep ikan saja, nangkep buaya juga?
Iya, nangkap dua.
Sebentar, sebentar, waduh.
Ini sebentar, dari Jayapura ke Mamberamo itu naik apa ya?
Dari Jayapura ke Mamberamo bisa mempergunakan pesawat seperti yang punya Ibu Susi.
Oh, pesawat itu pesawat.
Pesawat kecil bisa.
Kan pernah ke Wamena, ke Nduga, ke Asmat, ke Merauke, ke Nabire, ke mana lagi, ke Sorong, ke Manokwari.
Tapi belum pernah ke Mamberamo, oke.
Ada 2.000 nelayan tangkap buaya di sana. Ada.
2.000 nelayan.
Dan mereka sangat menunggu kedatangan Bapak Presiden.
Kalau yang ini 2.000 nelayan dan perempuan nangkep buaya, saya kira kita perlu tepuk tangan ini.
Jadi saya dari Kabupaten Mamberamo Tengah yang mungkin mohon izin Bapak Presiden.
Mungkin secara resmi mengundang Bapak Presiden dan Ibu Menteri Kelautanan untuk hadir di kabupaten kita.
Untuk melihat sendiri kira-kira kebutuhan apa yang dibutuhkan oleh nelayan.
Dan di sini ada satu masalah, Bapak Presiden. Apa namanya?
Jadi kami nelayan air tawar, Pak Presiden.
Nelayan air tawar.
Oh, itu berarti di sungai?
Jadi sungai terbesar di Papua.

Dan yang jadi
Masalah di sini, pada saat air itu pasang, semua ikan-ikan akan naik ke tempat yang lebih tinggi.
Dan pada saat air surut kembali, ikan-ikan ini akan menjadi satu polusi ikan terbesar di Papua.
Yang mungkin belum pernah didengar oleh Bapak Presiden.
Oleh sebab itu kehadiran saya di sini bahwa sekian banyak ton ikan yang harus menggelepar-menggelepar mati dan terjadi polusi besar-besaran.
Mohon izin Pak Presiden dengan Ibu.
Menteri harus datang untuk mungkin melihat bagaimana solusi yang harus diselesaikan di sini.
Jadi saat surut itu banyak ikan yang
Waktu pasang, Pak.
Oh, waktu pasang.
Jadi waktu pasang ikannya naik ke daratan, Pak.
oh naik ke daratan
Yang lebih tinggi.